Masalah ini tuh benar-benar buat saya nggak tenang, Pak.
Makanya ibu relax, ibu tenang aja dulu.
Kalau malam ibu mikirin saya, mimpiin saya, bersenandung tentang saya.
Oh iya, satu lagi, Bu.
Tadi saya bertemu dengan Bu Lydia.
Lydia, Bapak bicara apa, Pak?
Eh, tapi Rizky ke mana? Kok nggak ikut manggung?
Aduh, gue lupa.
Lupa kasih tau lo soal Rizky.
Emangnya Rizky kenapa?
Lo inget gak pas kita ke ruang tata usaha tadi?
Ternyata si Rizky itu lagi ngurusin berkas buat pindah kuliah ke London.
Kok lo baru bilang ke gue?
Lo tau gak alasan dia mau pindah kuliah ke London tuh kenapa?
Mercy gak kasih tau.
Sama gue. Lo aja yang tanya, siapa tahu dia mau jawab.
Ternyata kalian berdua ini punya masalah yang banyak ya.
Usil. Santai lagi.
Kedatangan lo di sini.
Justru bikin nyokap gue gak tenang.
Gue pikir Tante Lydia tahu kalau lo mau pindah kuliah ke London.
Mau nyokap gue tahu atau enggak.
Itu bukan urusan lo.
Harusnya kamu gak bersikap begitu sama Naomi.
Naomi ini udah punya niat baik.
Kalau enggak, Mama nggak akan tahu kamu punya niat.

Mama belum selesai ngomong sama kamu.
Gue yakin Tante Lydia pasti bisa bujuk Rizky supaya nggak jadi pergi ke London.
Lo gak bisa pergi dari gue, Riz.
Ternyata kasus ini memberi banyak harapan untuk aku.
Supaya bisa lebih sering bertemu dengan.
Bye, Rose. Pak Raymond. Yes.

mari bertemu dengan my rose
Jadi sebenarnya ada hal penting apa?
Yang mau disampaikan Pak Remon tentang.
Mas Jaka suami saya, Pak.
Saya sedang selidiki, Bu.
Perusahaan mana aja.
Yang terlibat hutang piutang.
Sama Pak Jaka.
Pak Raymond udah ngumpulin data-datanya.
Pak? Satu.
Yang saya selidiki lebih dalam, yaitu Lydia.
Kenapa Pak Remon nggak bawa aja Lydia ke pihak yang berwajib, Pak?
Supaya masalahnya cepat selesai.
Ibu jangan tergesa-gesa.
Kasus ini sudah lama, sudah 20 tahun yang lalu.
Dan kita tidak punya cukup bukti, Bu.
Masalah ini tuh benar-benar buat saya nggak tenang, Pak.
Makanya ibu relax.
Ibu tenang aja dulu.
Kalau malam ibu mikirin saya.
Bersenandung tentang saya.
Oh iya, satu lagi, Bu.
Tadi saya bertemu dengan Bu Lydia.
Lydia, Bapak bicara apa, Pak?
Saya baru selidiki sedikit tentang Bu Lydia.
Saya tanyakan hutang piutangnya sedikit.
Tapi kelihatan sekali.
Kalau mukanya kelihatan tegang.
Saya jadi keinget, Pak, saat
Satu hari setelah.
Utang piutang. Iya, Pak. Karena Lydia bilang.
Udah menyegel kantor.
Dan hanya akte perusahaan yang bisa menutup hutang-hutang perusahaan, Pak.
Lalu Bu Nawang.
Bu Nawang kasih aset yang mana aja?
Sertifikat yang mana aja?
Saya nggak tahu, Pak.
Karena Lydia itu.
Ambil sendiri di ruang kerja suami saya.
Lydia, saya kan nggak tahu aktenya yang mana.
Jadi kamu pilih sendiri ya.
Lebih baik Ibu periksa dulu.
Saya percaya sama kamu.
Yang penting masalah bank cepat selesai ya.
Baik, Bu, kalau gitu.
Kalau sudah selesai semuanya.
Saya berikan pada Bu Nawang ya.
Terima kasih ya, Lydia.
Kamu tuh terlalu banyak.
Membantu saya juga almarhum suami saya.
Saya nggak ngerti jadinya.
Kalau nggak ada kamu.
Pak Jaka itu udah terlalu baik sama saya.
Sepantasnya sekarang saya bantu Bu Nawang.
Terima kasih ya, Lydia.
Jadi Bu Nawang kasih aset-aset semua berikut sertifikatnya ke Bu Lydia.
Karena saat itu saya ngerasa hancur, Pak.
Saya kehilangan suami saya ketika Putri masih bayi.
Dan dalam waktu bersamaan, saya harus berurusan dengan hutang-hutang perusahaan.
Dalam waktu singkat, saya kehilangan rumah dan seluruh harta saya.
Saat itu saya ketakutan karena saya nggak punya orang, nggak punya tempat untuk bisa berkeluh kesah.
Maafin saya ya, Bu Nawang ya.
Sudah membuka luka yang lama.
Ini harus cepatnya aku tuntaskan.
Aku akan usut nama fiktif Baskoro dan Antonio.
Bu Lydia sangat cerdas.
Dan aku makin yakin.
Pasti dia sudah merencanakan ini semua dengan sangat matang. Bu Nawang tenang aja ya.
Saya akan selidiki ini semua sampai tuntas.